Kok Pakde datang air langsung ngecilin ya? Hei, hei, bangun, bangun. Apa ya Pakde ya?
Pak Ustadz nginjak.
Aja. Ayo, aku udah siap dari tadi. Yaudah yuk. Yuk, Asun. Udah, yuk. Haiya, nyolong belum bangun-bangun. Kal, bangun Kal. Waktunya sholat. Kalian duluan aja, aku masih ngantuk. Hah.

ayo aku udah siap dari tadi
Aku nggak betah dituduh jadi.

Pak Srikiti.
Security, Pak Ustadz.
Lanjutkan lagi jaganya.
Saya mau membantu Ustadz Ridwan untuk membangunkan anak-anak.
Semangat, Pak Ustadz.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Ini kok cuma bertiga tumben?
Biasanya kompak berempat kayak boyband.
Haikal kayaknya di toilet deh.
Nanti kalau udah selesai.
Semua udah selesai kan?
Ayo masuk dalam.
udah unduh kan
Bukannya kalung tuh.
Haikal di mana ya?
Kalau mau jadi srikiti.
Dari mana?
Ada nggak, Sun?
Yaudah, kita cari.
Mana itu orang?
Ngapain kalian di sini, ha?
Apa?
Balik ke kamar.
Masih di sini aja.
aku menyokong heikal
sekolah kita di lebat
Nyampe Kota Raja aja nanti.
Saya turunin di sana.
Nama gue Haikal, nama lu siapa?
Emang lu anak mana?
Tujuan lu ke mana?
Gue pengen pulang ke rumah. Rumah gue di Jakarta, gue anak Jakarta.
Oh, anak Jakarta.
Aku nggak nemu Haikal, Sun.
Oe juga udah cari Haikal ke semua tempat.
Tapi Haikalnya nggak ada.
Kalau kita nggak nemuin si Hekal.
Kasian dia, pasti kena hukuman yang paling berat.
Betul tuh, kita harus cari Haikal sebelum dia orang.
Kena tangkap sama.
Ya elah, biarin aja dia kabur.
Orang juga capek kali ngurusin dia mulu.
Mendingan pada bantuin kerja bakti.
Ini Pak De, saya kabur lagi.
Kabur dari mana?
Kaburnya Haikal udah selesai tadi malam.
Gak ada lagi cerita yang namanya Haikal tuh kabur lagi. Hah?
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Iya Pak Ustadz, siap.
Pengen tahu aja.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
waalaikumsalam pak dek
Waalaikumsalam, Pak De.
Pak de.
Pas banget Pak De dateng nih.
Pas Pak De datang, pas airnya kecil begini, Pak De.
Tadi sebelum pada datang, airnya gede.
Padahal kemarin udah saya betulin loh. Tadi.
Sebelum Pakde datang airnya masih kenceng.
Kok pada datang air langsung ngecilin ya?
Hei, hei, bangun, bangun.
Apa ya, Pak De ya?
Tadi kan gede airnya.
Ya, Pak De.
Iya, Pak De.
Ustadz. Pade, pade. Aduh, pade.
Pakde.
Saya pikir Pakde ada di situ.
Gimana mau keluar airnya?
Orang diinjek seharusnya dibuka.
Dibuka ya, Pak de ya?
Mari, mari.
Pakde, Pakde, maafin, maafin Pakde.
Sengaja, Pak De.
Coba sekali lagi.
Sekali lagi ke saya biar.
Terimalah ini jurus naga penyembur air.
Astagfirullahaladzim.
Aduh, Pakde, ngajakin saya main.
Saya jadi ikut ikutan main deh.
Pakde sebetulnya ada apa ke sini, Pakde?
Saya ke sini mau ngasih tahu.
Soalnya tadi Sobri nanya soal Haikal kabur.
Tapi kalau nggak salah memang semalam itu Sobri lihat Haikal pulang malam deh.
Karena kan balik ke kamar pasti lihat tuh.
Tapi itu nggak masalah.
Pak Ade sendiri udah lihat Haikal kan pagi ini kan? Udah kan?
Selang, kamu lihat gak?
Ngelocor aja ngelocor, nggak jawab.
Gimana Pak De ya?
Haikal, Pak De nggak lihat, saya nggak lihat.